Isu buzzer saat ini sedang ramai dibahas di media sosial.
Pasca demonstrasi besar pada pekan lalu.
Kepala Staf Presiden Muldoko menilai cara komunikasi para buzzer perlu ditata ulang.
Serta para pendengung atau buzzer di media sosial perlu ditertibkan.
Buzzer atau pendengung dalam dunia politik bekerja untuk
Pembingkaian dan amplifikasi isu-isu politik tertentu.
Sesuai kepentingan partai politik atau tokoh politik.
Unggahan mereka ini tujuannya mempengaruhi opini dan sikap publik.
Terhadap isu atau kebijakan tertentu.
Isu buzzer saat ini sedang ramai dibahas di media sosial.
Pasca demonstrasi besar pada pekan lalu.
Kepala Staf Presiden Muldoko menilai cara komunikasi para buzzer perlu ditata ulang.
Buzzer perlu mengatur diksinya dan tidak menjelekan pihak lain.
Menurut Muldoko, hal itu berlaku bagi buzzer pro pemerintah.
Yang main ini kan anu ya, dulu relawan, ya, sekarang juga pendukung fanatik.
Jadi memang buzzer-buzzer yang ada itu tidak dalam suatu komando.
Tidak dalam satu kendali.
Para buzzer itu nggak ingin idolanya diserang, idolanya disakiti.
Selain menggunakan diksi yang baik.
Dan mendidik, fakta yang dihadirkan juga harus valid.
Bukan sekedar menyerang lawan.
Muldoko menegaskan presiden tidak anti kritik.
Namun mantan Panglima TNI itu menyesalkan apabila yang dilontarkan justru hinaan.
Ia mengaku tidak memahami istilah kakak pembina yang disebut mengasuh para buzzer istana.
Bahasa-bahasa itu harus ditinggalkan lah.
Kan udah pemilu juga udah selesai. Ya.
Sementara itu juru bicara Prabowo Subianto Dahnil Anzar Simanjuntak mengatakan.
Mantan calon presiden itu tidak mengorganisasi buzzer di media sosial.
Seperti dikutip detik.com, Dahnil mempersilahkan Kepala Staf Kepresidenan Moeldoko untuk menertibkan buzzer.
peneliti lembaga riset company niveau us dj
peneliti lembaga riset company nilai belakangan memang ada alih fungsi buzzer
eik yang biasa
Kalau dulu, tugas buzzer adalah meramaikan fakta.
Kini buzzer juga membangun opini.
Prinsipnya buzzer ini kan seperti tools marketing yang lain.
Membantu sebuah fakta atau ada data tertentu untuk dimasifkan di tengah masyarakat.
Tapi bila buzzer itu fungsinya sudah berubah.
Malah menjadi pembentuk opini.
Opininya itu ternyata hoax, ya, itu yang berbahaya.
Artinya harus diluruskan.
Ibnu menambahkan masyarakat harus bisa mengendalikan diri.
Dan tidak mudah mempercayai informasi viral dari sumber yang tidak jelas.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Tingkah buzzer baik yang menyerang dan juga membela pemerintah kembali menjadi sorotan.
Sejumlah isu politik diagitasi untuk menggiring opini publik.
Istana pun memberikan tanggapan tentang keberadaan buzzer.
Dan menilai buzzer banyak menyerang dan memfitnah pemerintah.
Namun di sisi yang lain, pemerintah juga dianggap oleh sebagian pihak tidak tegas.
Terhadap buzzer bagi pendukung Presiden Jokowi.
Bagaimana kita melihat fenomena buzzer politik yang kemudian muncul lagi belakangan ini?
Dan eksistensi buzzer ini apakah sebetulnya sehat atau tidak bagi demokrasi?
Kita akan ulas malam hari ini bersama dengan tiga narasumber yang sudah hadir di studio.
Sebelah kiri saya ada Kawendra, jubir Partai Gerindra yang juga cukup aktif di media sosial.
Kak Wendra, selamat malam.
Malam, bro.
Apa kabar KW?
Dan di tengah ada Mas Eko Kuntadi, pegiat media sosial.
Mas Eko, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir di Prime News malam hari ini.
Dan juga sudah ada Mbak Ika Karlina Idris, analis komunikasi politik dari Universitas Paramadina.
Mbak Ika, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir di Prime News.
Saya ke Mas Eko dan juga Kak Wendra terlebih dahulu.
Anda berdua cukup aktif di media sosial begitu ya untuk menyampaikan mungkin poin-poin yang kemudian ini.
Berkaitan dengan aspirasi dan juga untuk berekspresi.
Kepada publik berkaitan dengan sejumlah isu politik.
Saya mungkin ke Mas Eko dulu.
Mas Eko, apa sih sebetulnya tujuan dari kemudian cukup aktif di media sosial?
Mengomentari sejumlah isu isu publik yang tengah ramai hari ini.
Apakah kemudian ini bagian dari untuk menyampaikan kebenaran?
Atau justru ini adalah bagian dari membela mati matian tokoh ataupun kelompok kelompok tertentu yang Anda bela?
Yang pertama bahwa ini kita ini sekarang Indonesia itu punya kebebasan berekspresi.
Itu dijamin undang-undang.
Itu yang pertama.
Dan kedua, memang pemerintahnya memberikan ruang yang luar biasa.
Sehingga media sosial tumbuh dan setiap orang bisa mengekspresikan pikirannya.
Ketika setiap orang bisa mengekspresikan pikirannya, maka sumber-sumber informasi.
Nggak lagi di media-media mainstream.
Bisa siapa saja.
Orang bisa berteriak, orang bisa ngomong, orang bisa berkomunikasi dengan publik.
Sehingga menurut saya ini harus dimanfaatkan sebagai masyarakat yang memang sadar.
Bahwa demokrasi adalah sebuah forum di mana orang bisa berekspresi.
Ini harus dimanfaatkan dong.
Ketimbang kita kayak negara-negara yang ditutup.
Ini harus dimanfaatkan.
Oke, meskipun kemudian kalau Anda dicap sebagai buzzernya Pak Jokowi, Anda keberatan soal itu?
Soal kemudian saya mendukung Pak Jokowi karena saya yakin bahwa dia dukungan terbaik.
Sehingga sebetulnya saya belajar diri saya sendiri.
Setiap orang bisa jadi buzzer dirinya sendiri.
Soal kemudian itu.
Isinya, isi substansi dari yang Anda sebarkan?
kemudian kan ini kan
Dicap publik sebagai ini mah isinya buzzer Pak Jokowi begitu.
Toh juga ada pengkritik Pak Jokowi.
Itu juga ada yang tidak sepakat.
Terus masalahnya di mana?
Kalau kemudian saya menilai kebijakan Pak Jokowi baik.
Terus ketika saya mendukung, masalahnya di mana?
Sebagai publik saya punya hak yang sama dengan orang yang mengkritik.
Jadi sebenarnya sah-sah saja begitu ya?
Sangat sah menurut saya.
Bahkan harus dimanfaatkan.
Oke, saya tanyakan ke yang biasa mengkritik Pak Jokowi, ya, Kak Wendra.
Gimana Kak Wendra?
Sama tidak jawabannya atau pemikiran Anda soal buzzer terhadap yang disampaikan oleh Mas Eko, atau Anda punya pendapat yang lain sebetulnya?
Saya sebenarnya agak sedikit kurang sreg kalau misalnya dengan istilah kata buzzer ini.
Pendengung berisik gitu kan tanpa memperhatikan konten.
Naikin levelnya sedikit supaya dia jadi ambassador atau influencer gitu kan.
Influencer politik dan lain sebagainya mungkin.
Kalau misalnya hanya sebatas buzzer kan berisik tanpa ada dia ngerti apa-apa, hoax pun diupload dan lain-lain.
Nah, ini yang menjadi miris.
Memang sekarang seperti ini.
Era keterbukaan informasi, revolusi industri 4.0 membebaskan kita sebagai insan yang memiliki hak untuk mengekspresikan apa pun itu.
Yang sekarang katakanlah Mas Eko tadi mengatakan buzzer untuk dirinya sendiri.
Kalau menurut saya jangan jadi buzzer untuk dirinya sendiri.
Fighter pemikiran untuk dirinya sendiri.
Kita di Gerindra, Prabowo Sandi zaman kampanye kemarin ataupun di Gerindra, kita tidak memiliki buzzer, boro-boro untuk biayain buzzer gitu.
Kampanye aja susah gitu.
Nah, kita lebih menyatakan kepada para relawan kita, pendukung kita adalah social media fighter.
Mereka berjuang dengan ikhlas tanpa ada pembiayaan dari mana pun untuk bantu memperkuat opininya.
Social media fighter, buzzer itu kategorisasi saja.
Kebetulan sekarang buzzer lagi apa, stempel buzzer lagi ngetop gitu.
Tapi memang yang perlu diperhatikan juga gini. Hari ini saya baca berita gitu kan, di Oxford itu ada para peneliti itu mengungkap bahwa Indonesia itu pemerintahnya membiayain buzzer.
Jangan salahkan saya.
Tapi saya baca dari informasi.
Jadi Anda mau katakan bahwa buzzer Pak Jokowi itu dibayar begitu atau diorganisir?
Menurut penelitian yang diungkap oleh Samantha Bradshaw and Philip Howard dari Oxford University itu mengungkapkan hal seperti itu, gitu kan.
Bahkan dikategorikan pembiayaannya itu ada 1 juta sampai 50 juta gitu kan.
Entah per bulan, entah per apa, tapi yang jelas di situ kategorinya.
Itu yang perlu diklarifikasi. Kalau mungkin Mas Eko punya koneksi ke teman-teman pemerintah harus diklarifikasi.
mas eko apa tanggapan anda kalau kemudian orang orang yang cenderung membela pak jokowi di media sosial dikatakan berbicara tentang ini
Dikatakan buzzer yang itu diorganisir oleh pemerintah?
Sampai saat ini saya pikir gini, kalau diorganisir maka semua buzzer itu suaranya sama.
Atau semua orang yang membela pemerintah suaranya sama.
Coba perhatikan di media sosial, beda-beda dalam banyak isu.
Beda-beda. Artinya apa? Artinya sebetulnya ini relawan yang sisa dari kemarin itu.
Ini masih terus. Kenapa masih terus? Karena memang banyak problem.
Ada yang ganggu mau.
Pelantikan banyak sekali masalah-masalah.
Ada yang kemarin Gerindra misalnya protes sampai ke MK, itu berapa lama?
Nah, relawan-relawan ini merasa ini belum selesai.
Harus dikawal sampai ke pelantikan.
Dan kalau kemudian mereka mengawal, terus masalahnya di mana?
oke nanti dijawab oleh kak wendra saya akan membaikkan dulu
Mbak Ika, masih relevan tidak kalau kemudian basian pilpres ini masih berlanjut di media sosial?
Kemudian juga terdikotomi masih sama antara yang A dan juga yang B.
Masih relevan tidak kemudian ini untuk publik?
Pertama saya bahas dulu apa yang Kak Wendra bilang tadi ya.
Jadi laporan Oxford itu judulnya gini.
Jadi ini social media manipulation bukan cuma di Indonesia, tapi global.
Dari 28 negara sampai sekarang itu 70 negara.
Jadi ini terus bertambah gitu.
Jadi kalau kita ngomong masih relevan, tentu masih relevan gitu ya.
Tapi gini, kita lihat dulu kenapa sih buzzer itu ada.
Tadi kan katanya fungsinya untuk amplifying gitu ya, mendengungkan. Iya.
Di social media, atensi orang atau perhatian masyarakat itu bukan cuma message.
Jadi kalau bilang tadi kita bebas mengekspresikan, ya bebas.
Tapi ada yang lihat apa enggak gitu kan.
Nah, atensi itu juga ditentukan sama strukturnya gitu.
Jadi bagaimana algoritma sosial media itu kalau semakin banyak yang like,
Semakin banyak yang retweet, semakin banyak yang share, itu kan dia akan naik.
Artinya kan agenda itu atau hashtag tertentu gitu atau pesan tertentu itu akan naik gitu loh.
Baik jadi trending topic ataupun muncul di timeline kita.
Artinya tidak lagi kemudian menjadi aspirasi saja?
Ya, jadi kebebasan berekspresi itu siapa pun bisa.
Saya juga gitu. Tapi kalau saya nggak ada yang follow, nggak ada yang share.
Pentingnya buzzer adalah karena kan ini perlu untuk menjadi sebuah agenda.
Itu kan harus menjadi agenda publik. Kita partai politik atau.
Itu kan dia perlu membangun agendanya kan.
Kenapa perlu membangun agendanya?
Untuk memberitahu masyarakat bahwa isu ini loh yang penting.
Isu kan macam-macam. Kan nggak semua masyarakat nggak bisa melihat semua isu kan.
Tapi kan harus dibangun, ini isu yang penting gitu.
Misalnya terkait undang-undang atau apa, ini yang penting gitu.
Nah, masalahnya sekarang buzzer itu bermasalah kalau informasi yang dia dengungkan itu adalah disinformasi.
Jadi ada dari market di dunia marketing ini kan awalnya buzzer ya.
Jadi buzzer itu digunakan kan biar perusahaan bisa ngasih tahu ini ada loh.
Bonus ini ada loh.
Nah, sekarang kan masalahnya kalau buzzer itu digunakan untuk disinformasi.
Ada disinformasi, ada misinformasi. Disinformasi.
Anda melihat hal itu tidak kemudian dari narasi-narasi apa sebutannya?
Influencer, buzzer atau apa pun baik yang anti pemerintah dengan kemudian agak-agak pro pemerintah.
Saya melihat ini bermain di semuanya. Jadi ada yang di misinformasi iya gitu.
Misinformasi tuh dia nggak sengaja, ternyata itu salah informasinya gitu kan.
Tapi ada juga yang memang ini sengaja untuk menyesatkan informasi tertentu.
Jadi saya ngelihat itu semuanya ada sih.
Oke, oke. Kak Wendra, ada unsur kesengajaan misalnya untuk kemudian apa ya?
Menyampaikan hal-hal yang kemudian menjadi disinformasi atau hanya sekedar menyerang saja?
Kalau kita mengacu ke tadi bahasannya adalah naskah akademik yang dibawa oleh peneliti dari Oxford itu.
Itu di sana mengatakan bahwa buzzer-buzzer itu dikontrak oleh pemerintah entah per apa 1 sampai 50 juta.
Artinya dia untuk menyampaikan informasi ada dua kategorinya.
Pertama itu adalah bagaimana dia mengacaukan informasi publik terhadap media.
Yang kedua adalah memperkuat opini melalui tagar-tagar itu.
Sebetulnya kontrolnya mudah gitu kan.
Contohnya kemarin ketika kasus ada demonstrasi DKI, ya kan, lalu ada mobil ambulan DKI yang katanya diviralkan di video itu bahwa membawa batu dan bensin.
Diviralkan oleh temannya Mas Eko nih, Denny Siregar, ya Denny Siregar.
Lalu tidak berapa lama akun kepolisian juga memposting itu dan dihapus beberapa waktu kemudian.
Dan ketika di monitoring di drone emprit itu ada salah satu untuk memonitoring itu.
Itu banyak tagar memang yang lebih banyak mengkapitalisasi itu adalah akun-akun yang pro ke pemerintah.
Oke, oke, Mas Eko silakan.
Gini, sebetulnya gini, kenapa tadi misalnya Mbak, saya nge-tweet terus kemudian nggak ada yang follow.
Atau saya menulis terus banyak yang follow.
Nggak ada yang perhatiin. Nggak ada yang perhatiin.
Sebetulnya gini, seorang buzzer sehebat apa pun kalau informasinya tidak berkenaan dengan publik.
Atau tidak bisa diverifikasi publik akan ditinggal.
Publik ini cerdas.
Jadi kalau saya menulis, yang kemudian saya tulis itu ternyata tidak bersesuaian dengan kenyataan, ditinggal orang.
Kenapa? Karena kalau saya sebar hoax, resikonya ditinggal orang.
Kalau saya menulis banyak salah, ditinggal orang.
Kenapa seseorang banyak followernya, orang lain tidak?
Karena informasi yang dia sampaikan itu relevan dengan apa yang dipikirkan publik.
Kita ini sebetulnya menulis atau kita menyampaikan informasi.
Sesuatu sudah dipikirkan publik.
Kita menyuarakan dan publik menyambut.
Bukan publik ini ruang kosong yang sama sekali otaknya kosong.
Kemudian kita memasukkan informasi begitu saja.
Itu tandanya kita masih berpikir bahwa publik kita ini bodoh.
Tidak, publik kita ini pintar.
Mas Eko, bagaimana Anda menjawab soal apa yang dikatakan Kak Wendra bahwa ada buzzer yang dibayar oleh pemerintah, buzzer Pak Jokowi atau kemudian dikomando.
Bukan oleh saya, oleh penelitian Oxford.
Ya, apa yang tadi Kak Wendra sampaikan berdasarkan penelitian tadi.
Gini, ini persoalannya.
Kan ini kan penelitian seluruh dunia kan.
Kapan itu pemerintahan.
Kapan itu diteliti, kita nggak tahu.
itu laporan dua ribu sembilan belas
Tapi kapan penelitiannya kan?
Ada 70 negara dan yang di ekspos tuh ya di Indonesia. Dan kapan itu
Yang kedua, apakah pada saat itu adalah masa kampanye?
Kalau masa kampanye itu bagian dari mengkomunikasikan program program kampanye.
Dan wajar menurut saya kalau masa kampanye.
Gerindra saya juga yakin kalaupun nggak ngomong itu, tapi saya yakin.
Juga melakukan hal yang sama.
hal yang sama itu maksudnya apa dibayar juga
Di organisasi juga?
Diorganisir.
Soal diorganisir, soal dibayar atau tidak, saya nggak tahu.
Tapi diorganisir tuh iya.
Karena terstruktur juga.
Kan kita ngelihat juga waktu kampanye bagaimana terstrukturnya informasi.
Itu yang kedua.
Yang ketiga, yang namanya buzzer itu sebetulnya dia menyampaikan apa yang sudah paket gitu loh.
Paket A disampaikan langsung gitu.
Tapi kan akan berbeda kalau influencer.
Dia menuliskan pikirannya sendiri.
Menuliskan opininya sendiri.
Di Gerindra itu, di kami itu sejak kemarin ketika zaman campaign lebih banyaknya adalah influencer.
Karena kita memang memberikan sebuah konten.
Tapi silahkan teman-teman menarasikannya dengan cara teman-teman.
Pada kasus kemarin Twitter Gerindra yang sama-sama Tempo, itulah contohnya buzzer.
Saya nggak tahu Gerindra membaziri Tempo atau Tempo membaziri Gerindra.
Karena sama kontennya.
Itu contohnya buzzer yang real.
Kita harus break dulu ya, Mbak Ika dan juga Mas Eko dan juga Kak Wendra.
Kita akan bahas nanti soal kemudian tadi ada katakan.
Kalau informasi tidak relevan, tidak kebenaran, tentu tidak berdasarkan kebenaran, tentu tidak akan juga disambut oleh publik.
Tapi kita tahu bahwa kita saat ini juga masuk ke era post truth ini Mas Eko. Bahwa
Bagaimana kemudian emosi lebih dominan dibanding fakta dan juga kenyataannya.
Dan juga seperti apa yang kemudian nanti Mbak Ika akan baca.
Apakah hari ini usai pilpres publik masih butuh ya kemudian buzzer-buzzer yang kemudian apa pun namanya.
Untuk membela atau menyerang pemerintah ataupun Pak Jokowi.
kita akan bahas itu aja di kami
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Ya, Anda kembali di Prime News.
Kita masih membahas soal buzzer, influencer atau apa pun itu namanya.
Tadi soalnya kita sudah bahas banyak.
Karena tadi juga sempat disinggung soal ada buzzer yang kemudian dibiayai oleh pemerintah dan sebagainya berdasarkan dengan penelitian.
Kita coba dengarkan apa kata Pak Muldoko soal buzzer Pak Jokowi ini.
Saya pikir ya gini memang perlu.
Kan ini kan yang main ini kan anu ya.
Dulu relawan, ya.
Sekarang juga pendukung fanatik.
Jadi memang buzzer-buzzer yang ada itu tidak dalam satu komando, tidak dalam satu kendali.
Jadi masing-masing punya inisiatif.
Karena saya tidak.
Contohnya begini, bukan saya maksudnya.
Para buzzer itu nggak ingin idolanya diserang, idolanya disakitin dan seterusnya akhirnya.
Nah, ini memang persoalan kita semua.
Karena juga kedua belah pihak ini.
Enggak, sama sekali.
Sama sekali kita justru KSP itu mengimbau ya.
Udah kita jangan lagi seperti itu.
Beberapa kali saya sudah ngomong kan.
Kita politik yang kita kembangkan itu.
Kalau saya boleh mengatakan itu.
Baik, saya ke Mbak Ika biar Kak Wendra dan juga Mas Eko istirahat dulu, nanti debat lagi begitu.
Belakangan ini kan mulai munculnya lagi.
Sempat begitu besar di Pilpres ya.
Agak turun tensinya kemudian naik lagi karena isu-isu belakangan mulai dari Undang-Undang KPK, mahasiswa, demonstrasi dan lain sebagainya.
Apakah Anda melihat memang buzzer ini?
Atau kelompok kelompok ini cukup relevan ya untuk bisa menggiring opini publik terhadap isu apa pun misalnya.
Misalnya yang bisa berkaitan dengan pemerintah.
Baik untuk menyerang atau mungkin untuk membela mati-matian.
Kalau kita lihat dari perkembangan media ya.
Jadi setiap kehadiran media baru.
Itu selalu ada kelompok-kelompok yang ingin menguasai public sphere.
Ruang diskusi publik.
Jadi kalaupun ini udah selesai kampanye politik.
Kan masih ada isu-isu.
yang lain ya
Terlibat dengan yang berkaitan dengan kehidupan kita yang harus kita diskusikan dong.
Jadi ini masih akan tetap relevan.
Tapi saya mau mengomentari sedikit gitu ya.
Tadi kan dibilang bahwa ini sekarang warga udah cerdas kok.
Udah bisa membedakan mana yang buzzer, benar, mana yang tidak.
Nah, hasil penelitian saya.
Ini hasil penelitian saya dengan kolega saya di Ohio University.
Waktu saya masih mahasiswa gitu ya.
Itu sudah diterbitkan juga di jurnal Behavior and Information Technology.
Waktu itu kita tanya mengenai.
Dari skala 1 sampai 4.
Ternyata warga itu pertama dia sudah bisa mengidentifikasi.
Bahwa jika seseorang itu buzzer.
Jadi memang kita udah tahu ini buzzer.
Tapi pas kita tanya.
Bagaimana Anda mempercayai informasi yang ada di sosial media?
Itu dari skala 1 4.
Itu 2,2 setengah.
Itu bilang bahwa informasi dari buzzer itu reliable.
Jadi pertanyaan kami itu spesifik loh.
Spesifik tentang buzzer.
Jadi kalau dibilang warga sekarang udah cerdas.
Ya mungkin dia bisa mengenali buzzer.
Tapi apakah dia percaya dengan informasi dari buzzer?
Ya, dia tetap menganggap itu informasi yang reliable.
Nah, masalahnya sekarang gitu.
Tadinya kan kita tahu sama tahu ya.
Oh, ini ada.
Tadi kata Pak Muldoko pendukung fanatik gitu ya.
Kita udah tahu gitu.
Nah, tapi ke sininya ini kan ada gerakan-gerakan masyarakat.
Di mana ini kok kita nggak percaya dengan apa yang dilakukan misalnya.
Government atau apa informasi yang di-share oleh buzzer ini di sosial media.
Jadi saya khawatirnya ke depannya ketika strategi ini masih terus dilakukan.
Ini akan menurunkan lebih cepat masyarakat itu tidak percaya terhadap government gitu.
Kata strategi itu kan artinya ini semua diorkestrasi.
Padahal belum tentu.
Artinya kalau diorkestrasi itu kan semua narasi sama.
Perhatikan sosial media.
Orang yang diidentifikasi pendukung Pak Jokowi saja beda-beda narasinya.
Untuk satu kasus.
Itu yang pertama.
Yang kedua, saya ingin mengatakan bahwa sistem hukum kita ini itu mengancam orang yang sebar hoax 4 tahun.
Tapi sistem hukum kita juga itu kalau media yang sebar hoax, media kredibel sebar hoax itu cuma ke Dewan Pers hak jawab.
Artinya kalau saya sebar hoax, saya kena 4 tahun.
Tapi kalau media sebar hoax, media cuma hak jawab.
Ini yang lebih bahaya menurut saya.
Kalau memang ini dianggap sebagai buzzer gitu ya.
Kalau informasi palsu, informasi disinformasi, apakah cuma orang-orang netizen yang bisa lakukan ini?
Media juga dong.
Juga melakukan ini.
Saya mau menjawab yang itu.
Kedua, masalah ini kita dikoordinasi apa enggak beda-beda.
Ini kan ada satu narasi ya.
Mau kita sampaikan gitu atau mau kita bangun.
Penelitian saya juga itu memperlihatkan bahwa di Indonesia ini sebenarnya klaster-klaster buzzer itu sangat banyak.
Bahkan mereka bisa jadi mereka nggak kenal satu sama lain.
Tapi narasi utamanya itu satu gitu misalnya.
Ini juga terjadi waktu pemilu AS 2016.
Jadi outletnya banyak.
Tapi yang mereka sampaikan itu sebenarnya sama.
Menyebarkan disinformasi tentang reputasi Hillary.
Jadi di koordinasi mungkin beda-beda koordinatornya.
Tapi sebenarnya narasinya kan satu.
Di Amerika kan tambah dengan itu.
Narasi Luar biasa.
Wendra, narasinya satu.
Artinya kalau narasi yang kemudian agak agak non pemerintah.
Ada tidak sih kekhawatiran bahwa kemudian gini,
Mungkin Anda secara pribadi ya kita menyebarkan.
Anda memposting sesuatu yang mungkin.
berdasarkan fakta dan lain sebagainya
Sampaikan kemudian itu bisa menjadi bahan untuk kemudian.
Didengungkan lagi oleh pihak-pihak yang tidak bertanggung jawab.
Karakter yang biasa mengkritisi pemerintah.
Itu biasanya melihat fakta yang terjadi di lapangan.
Di compare dengan apa yang menjadi statement pemerintah.
Pemerintah mengungkapkan sesuai fakta tidak.
Contohnya ketika ada kerusuhan.
Tapi ternyata ketika kita cross check sana masih belum.
Nah, terus ada lagi hal-hal lain gitu.
Terkait kemarin berbagai kebijakan gitu.
Yang akhirnya menimbulkan kontroversi luar biasa.
Jadi itu hal wajar ketika banyak para pengkritisi ini adalah menyoroti dengan berbagai hal.
Dan kalau kita lihat klasternya itu.
Yang saya lihat nih dari teman-teman saya aja nih.
Yang memang banyak yang mengkritisi pemerintah.
Itu biasanya mengkritisnya hal-hal yang berbeda.
Ada yang mengkritisi terkait RUU ini.
Ada yang mengkritisi kebijakan ini gitu kan.
Saya juga, Bro Reinhardt sering melihat mungkin ya.
Saya mengkritisi banyak hal juga.
Tidak hanya pada satu isu saja.
Jadi ini adalah nalar publik yang harus dirawat.
Dan gini juga loh.
Tadi saya sepakat.
Publik di Indonesia ini sudah pintar, sudah cerdas, bisa mencerna informasi secara baik.
Apalagi kalau memang diberikan informasinya itu bukan informasi yang artinya simpang siur.
Dicek ke sini beda, dicek ke sini hal yang beda lagi.
Ternyata nggak launching launching, baru kemarin.
Itu kan wajar.
Kalau misalnya teman-teman yang mengkritis pemerintah itu sangat konsen terhadap hal itu.
Sama juga sebetulnya.
Orang yang mendukung pemerintah juga sama juga.
Seperti saya katakan.
Kalau yang dari sisi kemudian.
Kalau saya bicara, misalnya saya menulis di Facebook atau di Twitter, kemudian tidak bersesuaian dengan kenyataan.
Siapa yang mau dengar?
Karena saya bicara ke publik loh.
Bukan bicara antar buzzer saja.
Misalnya yang dianggap buzzer ya.
Ke orang-orang yang enggak, publik saya bicara.
Kalau nggak sesuai dengan kenyataan ditinggal.
Tadi kan seperti dikatakan tadi kan.
Ada orang-orang kenapa dia mengapproval sebagian informasinya karena memang informasinya bersesuaian.
Begitupun kalau yang kritik.
Ditinggal oleh orang kemudian yang mungkin masih punya nalar kritis.
Tapi bagaimana kalau tadi kita bicara soal post truth?
Bahwa orang mencari sesuatu yang untuk pembenaran akan.
Apa yang mereka inginkan.
Publik tidak cuma dapat informasi dari satu.
Cinta itu buta, Bos.
Kadang-kadang wah apa pun salah tetap.
Tidak cuma dapat informasi dari satu tangan.
Publik mendapat informasi dari ribuan tangan.
Dari ribuan cuitan.
Dari ribuan tulisan.
Jadi jangan juga apa ya, kita underestimate terhadap kemampuan publik membaca persoalan.
Jangan kita ketika kita ngomong buzzer, gambaran kita ini selalu manusia.
Juga program komputer gitu kan.
Nah memang kalau publik mungkin nggak bagus ditinggal.
Tapi kan yang buzzer yang bots ini kan dia tetap mengamplify itu biar sehingga dia jadi trending topic gitu.
jadi kalau kita ngomong
Untuk agenda tertentu ya.
Kalau soal-soal trending-trendingan saya setuju.
Ini udah nggak musim.
Orang tahu bahwa ini booth.
Jadi kalau trending topic di Twitter tuh udah nggak musim.
Siapa yang mau dengerin?
Karena diamplikasi sama bot buat apa?
Mas, tapi penelitian 2016 setelah pemilu Amerika itu nggak bisa warga membedakan antara bots sama account yang real.
Yang asli ya.
Artinya teman teman di Twitter itu sudah tahu.

yang asli ya
Trending-trending itu yang pakai tagar-tagar itu.
Itu udah nggak musim.
Orang tahu bahwa itu bisa dimainkan.
Jadi itu nggak jadi lagi cantolan penting gitu loh. Itu.
Yang terjadi.
Kecuali teramplifikasi kelihatan bahwa ini yang mainkan manusia.
Itu baru orang engage di situ.
Itu yang terjadi menurut saya di lapangan.
Sebelum saya ke Kak Wendra juga.
Mas Eko, apakah kemudian tweet-tweet Anda, apa pun unggahan Anda itu memang untuk bertahan atau untuk menyerang?
Atau untuk membela habis habisan tokoh yang Anda dukung?
Tapi membela akal sehat saya sendiri.
Kebetulan akal sehat saya bersesuaian dengan Pak Jokowi.
Nggak masalah kan?
Saya punya hak demokrasi.
Seperti juga Rawendra dukung Pak Prabowo kan.
Silakan Kak Wendra, pertanyaan yang sama. Siap.
Saya juga kalau misalnya berbicara di sosial media itu adalah melihat, mengkritisi apa yang menjadi fenomena di publik.
Dan apa yang menjadi suara masyarakat gitu.
Karena mungkin salah satu yang biasa mengungkapkan.
Kritik adalah saya dan teman-teman di bekas tim kemarin.
Ya kita wajar kalau kita banyak maksudnya mengkritisi hal-hal tertentu.
Dari mulai kasus Papua dan lain-lain dan lain-lain.
Tapi semuanya adalah berdasarkan data.
Berdasarkan keluhan masyarakat.
Ada hal menarik.
Kalau misalnya pemerintah sebetulnya kalau misalnya ingin.
Ingin maksudnya meminimalisir yang mengkritisi.
Contohkan hal-hal yang terpuji.
Artinya jangan terlalu banyak bohong gitu kan.
Jangan terlalu banyak, maksudnya informasinya berbeda-beda gitu.
Karena yang paling baik itu pendidikan untuk publik itu adalah epigram moral.
Bagaimana dicontohkan baik dan publik akan meniru secara baik.
Seperti itu menurut saya.
Oke, itu yang Anda lihat ya.
Oke, saya kembalikan lagi.
Dengan narasi yang berbeda.
Kemudian ini juga cukup ramai lagi.
Di ruang media sosial kita.
Kalau kita bicara untuk demokrasi ya.
Tadi kan baik Mas Eko dan juga Kak Wendra mengatakan.
Ini kan bagian dari kebebasan berekspresi, demokrasi dan lain sebagainya.
Apakah adanya buzzer, influencer,
Yang menggiring opini publik ini sehat sebetulnya untuk kita?
Pertama perlu kita ketahui ya.
Jadi kan tadi kita ngomonginnya masalah kebebasan berekspresi gitu kan.
Kebebasan berekspresi untuk demokrasi oke lah gitu.
Cuma pertama yang bagi para buzzer.
Ini kan perlu membangun diskusi-diskusi di ruang publik.
Tentu sehat gitu kan.
Tapi ada jangan sampai diskusi diskusi itu.
Atau bagaimana akhirnya satu topik itu jadi tren.
Itu akhirnya menutup kritik atau wacana-wacana yang lain.
Yang sedang berkembang gitu.
Nah, yang kedua.
Sebenarnya saya melihat bahwa demokrasi ini kan bukan cuma kita bebas mengutarakan pendapat.
Tapi bagaimana agar masyarakat ini bisa hidup harmonis, berdampingan gitu ya.
Buzzer ini harusnya melihat paling nggak dua panduan etik gitu.
Jadi ada kebebasan berekspresi.
Atau dia ingin melukai orang lain.
Apakah ketika kita mau menyampaikan pendapat kita.
Itu kan tentu hak kita untuk membebaskan kebebasan berekspresi.
Tapi kalau itu misalnya memicu kemarahan publik.
Ada informasi yang belum dikonfirmasi akan memicu kemarahan publik gitu ya.
Itu apakah sebaiknya kita tahan?
Ini setiap influencer itu harusnya dia punya panduan etik untuk dirinya sendiri gitu kan. Jadi sebelum
Karena apa pun yang dia posting tentu berdampak ya.
Jadi ini sebenarnya lebih.
Manfaatnya.
Kita posting atau kita tunda dulu.
Sampai kira-kira ini bisa.
Karena gimana pun ya.
Kita efeknya nggak bisa kita tahan. Anda
Anda melihat bahwa ada kemudian influencer atau buzzer yang kemudian ini betul betul jauh dari etik dan lain sebagainya?
Banyak nggak sih?
Sebenarnya pasti ada gitu ya.
Kalau enggak kan enggak mungkin kita akhirnya saling tuding gitu.
Kalau menurut saya gini.
Kan kita udah tahu kalau kita punya influencer gitu kan.
Nah, itu kan harusnya tanggung jawab dia gitu loh.
Untuk kepada orang-orang yang percaya dengan dia gitu.
Tapi kalau apa pun di tweet, walaupun informasi akhirnya diklarifikasi bahwa oh informasi itu tidak benar.
Ada pihak yang minta maaf dan segala macam gitu.
Bicara mengenai tuding menuding.
Istana juga mengatakan bahwa mungkin akan menertibkan buzzer-buzzer ini.
Dan juga menarik juga ketika kemudian KSP juga mengatakan bahwa buzzer ini lebih banyak memfitnah Pak Jokowi.
Apa tanggapan Anda berdua soal itu?
Kita akan bahas usai jeda, kami akan segera kembali saat lagi.
Ya, Anda kembali di Prime News.
Kita masuk ke segmen terakhir dialog.
jadi nanti masing masing dari sumber akan menyampaikan kesimpulannya
Tapi soal sebelum ke situ saya ingin tanya dulu bahwa apa tanggapan Kak Wendra soal kalau KSP lewat Pak Ngabalin mengatakan.
Kita lihat di beberapa pernyataan di media saat ini, di media online begitu.
Bahwa buzzer atau apa pun namanya itu lebih banyak menyerang Pak Jokowi dengan fitnah.
Begini, kalau yang saya lihat justru banyaknya teman-teman yang mengkritisi Pak Jokowi itu adalah ketidaksesuaian dengan apa yang diucapkan oleh Pak Jokowi.
Banyak hal lah ya. Kita masa.
Contohnya katakanlah Pak Jokowi kangen di demo gitu kan, tempo hari gitu kan.
Teman-teman datang demo, terus akhirnya ada ungkapan seperti apa?
lalu sebelumnya ekonomi merosot
Ekonomi meroket yang akhirnya tidak banyak.
Jadi hal-hal yang memang dikonfirmasi, disandingkan dengan apa yang diungkapkan Pak Jokowi dengan Pak Jokowi yang saat ini.
Pak Jokowi dulu dengan Pak Jokowi saat ini.
Jadi wajar ketika banyak yang mengkritis hal itu.
Dan itu hal yang mungkin gini, sekarang kita oke berbicara soal trias politika ada eksekutif, legislatif, yudikatif.
Dan ada kekuatan keempat, media.
Dan sekarang ada kekuatan mungkin kelima, sosial media gitu kan.
Jadi itu sudah menjadi kekuatan yang harus disadari oleh pemerintah saat ini.
Nggak bisa sembarangan berbicara.
Ketika mau berbicara, ingat dulu dong rekam jejak pembicaraannya dia sebelumnya.
Karena kenapa? Semua mata bisa memandang, semua mata bisa mengkritisi saat ini.
Meskipun kemudian kita tahu media sosial juga tidak bisa serta merta menjadi rujukan utama.
Karena verifikasinya kan kita belum tahu juga kan, itu bagaimana?
Betul, tapi sekarang gini juga loh.
Banyak ya, teman-teman di media lebih paham.
Banyak juga teman-teman media yang meng-capture justru dari sosial media awalnya.
Ini hal yang menarik gitu kan.
Justru kekuatan ini sudah tidak bisa.
Mata-mata kita bicara media sosial tidak menjadi rujukan utama.
Tapi banyak juga media yang mengambil rujukan dari media sosial.
Oke, baik. Mas Eko ada tanggapan?
Dan juga soal ini, apakah Anda juga setuju kalau kemudian buzzer apa pun itu akan ditertibkan?
Kalau saya, kalau buzzer ya, buzzer dalam artian orang-orang yang dibayar untuk merusak, saya setuju.
Ditertibkan. Tapi kalau ekspresi person to person di media sosial, siapa yang bisa tertibkan?
Nggak ada yang bisa tertibkan.
Jadi kalau buzzer yang merusak, yang tadi penuh fitnah.
Kalau dia nyebar hoax dan hoax itu merusak, ditangkap.
Undang-undang kita sudah punya sistem untuk itu.
Undang-undang ITE jelas.
Tapi kalau orang per orang, saya, Denny Siregar dan lain-lain yang memang punya opini menulis dan.
Siapa yang mau tertibkan? Saya nggak terikat sama siapa-siapa.
Jadi menurut saya itu.
Jangan juga ketika kita berbeda pendapat sama orang lain.
Kemudian di stempel ini buzzer bayaran pemerintah hanya karena saya dukung kebijakan pemerintah.
Teman-temannya Rawendra mau teriak apa, Silahkan begitu ya.
Ini media dan kita bertarung narasi di sini.
Itu adalah keindahan demokrasi.
Bertarung narasi atau membuat ruang publik menjadi
Menjadi gaduh. Kalau ruang publik nggak mau gaduh ya tutup Twitter, tutup Facebook, tutup apa gitu.
Dan memang begitu. Jadi begini.
Ruang publik kita gaduh.
Kita ini beruntung punya masyarakat yang kepo.
Kasus Ratna Sarumpait saja.
Ratna Sarumpait bilang bahwa dia digebukin orang.
Itu bukan polisi yang ngebongkar.
Masyarakat kita ini demen ngerumpi sehingga persoalan-persoalan yang bohong itu dikuliti sama masyarakat sendiri.
Pertama Dokter Tompi bahwa ini enggak apa lukanya.
Dan lain-lain Masyarakat yang kepo.
Masyarakat kepo itu justru menciptakan hoax.
Mereka bisa anti terhadap hoax.
Mereka bisa menjadi imun terhadap hoax.
Itu bagusnya masyarakat Rumpi.
Beda sama di Amerika misalnya.
Yang tidak rumpi, yang nggak peduli, akhirnya mereka.
Kalau kita mulai dari sisi positif ya.
Termasuk yang rumpi soal STM STM itu grup WhatsApp itu bagaimana?
Itu masyarakat. Mas Denny dicari nama anak STM tuh.
Nggak ada anak STMT.
Itu kan cuma teman-teman yang nggak suka sama Denny kemudian men-tweet seperti itu kan.
Tapi nggak ada masalah.
Itulah bagian dari keindahan demokrasi.
Asal tidak melanggar hukum.
Kalau melanggar hukum, dia merusak.
Kita punya undang-undang, tangkap.
Tapi yang ditangkap jangan yang pro terhadap oposisi aja.
Yang pro terhadap pemerintah ketika menyebar hoax tangkap juga.
Kalau seandainya Kalau seandainya tidak melanggar hukum, terus ngapain ditangkap? Ya, gitu, biar adil.
Nanti polisi bingung dengan pasal apa dia.
Mbak Ika, bagaimana Anda melihat ke depan?
Karena tentu masih ada sejumlah isu-isu lain yang possibility-nya cukup besar untuk ini kemudian dibuat ramai di ruang publik.
Mungkin untuk menggiring opini dan sebagainya.
Bagaimana memisahkan bahwa ini adalah bagian dari demokrasi, kebebasan.
Tapi kemudian kita juga tahu bahwa jangan sampai situasi hari ini menjadi gaduh karena kemudian ulah ataupun tingkah orang-orang yang ada di media sosial.
Kalau berbicara kan apa ini perlu kita atur gitu ya.
Ada negara misalnya seperti Singapura, dia akhirnya meregulasi hoax gitu.
Tapi kalau menurut saya ini harus jelas dulu indikatornya sama prosesnya.
Pertama, ini menurut profesor jurnalistik di Amerika, Bill Kovacs.
Sama Tom Rosenstiel untuk pertama kalinya dalam sejarah.
Ancaman terbesar terhadap jurnalisme itu bukan sensorship dari government.
Tapi adalah narasi tandingan dari government.
Oleh karena itu, inilah saatnya sebenarnya jurnalisme ini menaikkan levelnya.
Bukan cuma menyampaikan informasi tapi sebagai verifikator informasi.
Jadi dia jangan cuma maksudnya kayak online kita dikasih informasi, tapi diverifikasi sama make sense of informasi gitu ya.
Nah, yang kedua yang sering kita lupa.
Ini adalah tanggung jawab platform.
Di US dan di negara-negara Uni Eropa, platform itu dimintai tanggung jawabnya.
Kenapa? Karena sebenarnya ini kan penyebaran buzzer atau hoax gitu.
Itu kan sebenarnya bisa dikenali interaksinya.
Yang punya datanya kan platform.
Yang bisa mendeteksi dari awal platform.
Kita minta dong tanggung jawab platform.
Eh, bantuin dong ini negara ini.
Jangan cuma ini kan yang punya datanya dia.
Jangan cuma kita disuruh pakai platformnya.
Tanggung jawab Anda mana? Tapi ini sering lupa gitu.
Jadi karena kita dikasih pakai gratis.
Kita lupa menuntut platform gitu.
Nah, yang terakhir saya melihat perlunya peran aktif warga gitu ya.
Jadi ini kan media sosial adalah tempat kita untuk berekspresi.
Kita bebas memainkan makna-makna di sini.
Tapi jangan mau kita dijadikan buruh gratisan gitu ya.
Untuk ikut mengklik karena dikasih giveaway gitu kan.
Masa sih Anda mau jadi buruh gratisan orang-orang itu gitu.
Kalau Anda merasa ada informasi yang perlu di-share, di-share.
Tapi tentu kita klarifikasi dulu.
Jadi warga itu juga harusnya berperan aktif di sini gitu.
Apakah memang cukup efektif kalau kita katakan?
Buzzer atau sosial media ini bisa menggiring opini publik hari ini.
Terhadap beberapa isu isu politik yang mungkin tengah menjadi sorotan?
Kalau menurut saya, ini kita udah dengan adanya gerakan.
Mahasiswa demonstrasi.
Kalau menurut saya udah nggak seefektif yang kemarin gitu ya.
Ini malah menunjukkan ada rasa ketidakpercayaan sebenarnya masyarakat.
Terhadap informasi atau narasi-narasi yang sedang dibangun sama buzzer.
Jadi terus tahu-tahu seperti itu ada fenomena giveaway dan segala macam gitu.
Jadi kayak ini sebenarnya masih efektif apa enggak, kalau menurut saya udah nggak seperti dulu gitu.
Dan ketika strategi ini masih terus dilakukan.
Itu makin lama makin cepat kita nanti distrust sama siapa pun lah misalnya yang menyebarkan informasi.
Anda sepakat tidak Mbak Ika kalau ada rencana untuk menertibkan buzzer-buzzer?
Jadi gini, boleh kita punya rencana seperti itu, tapi kita duduk sama-sama deh gitu ya.
Jadi bukan cuma government gitu ya, kita ada CSO, ada universitas.
Kita duduk sama-sama ini sebenarnya indikatornya apa gitu kan, prosesnya seperti apa.
Lalu kita ajak juga dong platform. Platform nanti perannya di mana gitu.
Jadi ditertibkan, ayo, tapi kita duduk bareng-bareng, jangan cuma ditertibkan.

Buzzer itu kan justru yang negatifnya itu lebih banyak.

Sebenarnya gampang di tracing gitu kan. Artinya pemerintah tinggal mengklasifikasi aja yang mana yang bot.
Kan kelihatan karakternya yang mana yang asli, yang otentik gitu, yang mana yang bot gitu.
Tinggal di take down aja semua yang bot gitu kan, itu selesai.
Tinggal laporin ke platform sebenarnya.
Ada peran aktifnya platform.
Platform juga harus punya peran aktif, saya setuju.
Informasi-informasi yang jelas-jelas hoax, dia juga harus berani take down.
Bot di take down, sehingga kemudian diskusi yang ada di publik jadi jauh lebih sehat.
Itu yang paling penting.
Tetapi bahwa keriuhan ini adalah bagian dari demokrasi kita, saya setuju.
Jangan kemudian kita antipati dengan keriuhan.
Biasa saja dengan keriuhan-keriuhan ini, biasa saja.
Jangan kemudian menganggap ini gaduh, perlu ditertibkan, biasa saja.
Gaduhnya juga cuma di media sosial kok, datang lihatnya di jalan biasa aja.
Kita naik taksi biasa, beli apa-apa biasa, semua biasa.
Jangan gampang baperan.
Setuju, jangan baperan.
Siapa nih jangan gampang baperan?
gaduhnya cuma di media sosial
Mas Eko baperan nggak?
Tapi gitu ya Mbak Ika, jadi mungkin kesimpulan terakhir dari Mbak Ika memang.
Biarkan saja diskusi ini berjalan, diskusi publik ini berjalan.
Asal sesuai dengan aturan atau seperti apa?
Jadi gini, kalau kita lihat tadi gitu ya, jadi oke lah kita misalnya ada.
Kita mau berdiskusi tentang sebuah kasus gitu kan. Tapi kalau menurut saya.
Mari kita sama-sama saling menahan diri deh.
Kita lihat dulu informasi ini sebenarnya harus banget sekarang gitu ya.
Belum ada konfirmasi dan segala macam, tapi kan bisa ditunda gitu kan.
Nah, ditunda pun sebenarnya nggak, ini kan cuma berapa detik atau berapa menit.
Kalau di media sosial sampai kita pasti.
Jadi jangan buzzer ini manas-manasin gitu.
Ternyata udah ada tinggal di.
oke baik baik terima kasih bapak ibu sekalian sudah berdiskusi
Terima kasih Bapak Ibu sekalian sudah berdiskusi malam hari ini.
Kalau tadi Mbak Ika katakan apa namanya ditunda, menahan diri.
Kita juga harus tahan lagi dialognya karena kita harus break dengan informasi yang lain.
Tapi saya sudahi terlebih dahulu. Terima kasih banyak Kak Wendra, Mas.
Menarik sekali diskusinya, mudah-mudahan ini bisa mencerahkan kita semua.
Yang berhari-hari berhubungan dengan media sosial.
Atau juga para buzzer-buzzer yang kemudian juga apa tadi Kak Wendra katakan.
Jangan pakai buzzer deh istilahnya gitu ya.
naikin dikit lah tangan punya lah gitu
naikin dikit lah tangan punya lah gitu
terima kasih ya bapak ibu sekalian sudah hadir di prime news
Dan kami akan segera kembali dengan informasi lain, tetap bersama kami.